Upaya penyedotan air banjir setinggi 50 cm yang merendam ruas jalan DI Panjaitan, Cawang, Jakarta Timur.
Terus dilakukan petugas Sudin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Timur Sabtu siang.
Penyedotan dilakukan dengan mengoperasikan dua mobil pompa berkapasitas 3.000 hingga 6.000 liter per menit.
Air banjir yang disedot dialirkan ke aliran kali yang lebih rendah dari ruas jalan.
Untuk mempercepat upaya penyedotan, petugas damkar akan menambah dua mobil pompa tambahan.
Sebelumnya akibat hujan deras yang mengguyur wilayah ibu kota.
Terowongan Cawang yang berada di Jalan DI Panjaitan tergenang air setinggi 60.
Cm.
Sejak Sabtu dini hari. Akses jalan dari arah Pulo Gadung menuju Cawang terpaksa ditutup.
Sejumlah kendaraan yang akan menuju Cawang, Kramat Jati, dan Jatinegara.
Dialihkan petugas kepolisian dengan memberlakukan sistem kontraflow.
Satu jalur jalan dari arah Cawang menuju Pulau Gadung dibuka.
Dan diperuntukkan bagi pengendara yang akan menuju Cawang.
Tim Liputan CNN Indonesia.